Ini adalah silaturahmi, sifatnya kan open house, jadi terbuka untuk siapa pun.
Dan alhamdulillah beberapa ketua umum Koalisi Indonesia Maju hadir.
Gerindra diwakili oleh Sekjen Pak Muzani, kemudian ada Pak Zulhas, ada Pak Yusril.
Kemudian ada Mas Kaisang dari PSI.
Kemudian juga dari P3 Pak Mardiono juga hadir.
Dari pihak Golkar sendiri ada Pak Luhut, ada Pak Akbar, ada Pak Agung, ada Pak Hat, dan seluruh pengurus.
Namanya open house, berencana datang, cuman ada halangan dadakan.
Open house menyatakan akan hadir.
Dari Demokrat sendiri Pak, Demokrat Mas AHY tadi ngejar.
Pakai pesawat tapi nggak keburu, Mas Ahaye dari Singapura. Ya.
demokrat mas ahy tadi ngejar pakai pesawat tapi gak keburu mas ahy dari singapura
Kompas TV, independen, terpercaya.